Wacana penundaan pemilu kembali muncul.
Kali ini, isu penundaan pemilu kembali hadir lewat putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Yang memutuskan menunda pemilu hingga Juni 2024.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto menyebut.
Ada kekuatan besar yang menggunakan celah hukum untuk melakukan operasi penundaan pemilu.
Menanggapi pernyataan Hasto,
Ketua Umum Partai Prima Agus Jabo mengaku heran.
Karena PD Perjuangan sebagai partai yang berkuasa seharusnya lebih punya kekuatan ketimbang Partai Prima.
Dalam dialog di program Political Show Senin lalu.
Jabo mendesak Hasto untuk membongkar saja siapa kekuatan besar itu ketimbang hanya memprovokasi.
Kalau kemudian ya PDIP ya, Bung Hasto ini sekjen PDIP.
PDIP ini partai berkuasa, partai pemenang pemilu.
Kalau kemudian beliau bilang ada kekuatan besar gitu.
Ya bongkar saja, buka saja gitu loh.
Jangan kemudian mengkambing hitamkan kami yang ingin menuntut keadilan.
Siapa kekuatannya lebih besar dari PDIP?
Nggak usah beropini, nggak usah provokasi.
Nggak usah mengintimidasi gitu loh.
Ini proses hukum.
Kita harus berdewasa dalam berdemokrasi.
Dewasa dalam berpolitik.
Kalau ada keputusan kenapa harus reaktif?
Diskusi yang ilmiah.
Jangan diisi dengan prasangka-prasangka.
Jangan diisi dengan prasangka-prasangka mistik gitu loh.
Sementara itu, staf khusus Mensesneg.
Faldo Maldini membantah ada operasi politik.
Untuk menunda pemilu 2000.
Menurut Faldo, operasi penundaan pemilu hanya gosip belaka.
Ya, makanya presiden udah ngomong.
Tadi barusan diputar, saya nggak ngerti.
Tapi lagi-lagi Bang, kalau tidak ada upaya ke sana,
Konsensus DPR nggak ada.
Tidak ada gerakan politik ke sana.
Ini gosip menurut Anda?
Kalau seandainya tuduhan orkestrasi.
Negeri Jakarta Pusat yang melawan konstitusi.
Proses hukum tetap berjalan.
Pakar Hukum Tata Negara Universitas Andalas.
Ferry Amsari tidak setuju bahwa operasi penundaan pemilu.
Hanya gosip belaka.
Menurut Ferry, operasi ini nyata dan terus muncul.
Kemudian menghilang ketika publik menolak.
Ferry menyebut Presiden Joko Widodo.
Plin plan dan tidak tegas menyikapi wacana penundaan pemilu ini.
Ini sedang testing the water ya. Oke. Ya.
Karena semua, coba lihat ya, muncul, hilang.
Muncul begitu terus dari fakta-fakta.
Padahal presiden berubah-ubah juga, pelin-pelan juga.
Gerakannya ada.
Ketua MPR yang bilang ada rencana usulan perubahan undang-undang dasar. Ada nggak ketua
Wacana penundaan pemilu pertama kali dilontarkan Menteri Investasi.
Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal.
Bahlil Lahadalia pada 9 Januari 2022 lalu.
Bahlil mengklaim rata-rata pengusaha berharap pemilu 2024 diundur.
Ferry menyayangkan presiden tidak pernah memberikan sanksi tegas terhadap pembantunya.
Yang mewacanakan isu penundaan pemilu tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.